Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sejumlah pemain kesenian bantengan dalam Festival Semeru di Lumajang.
Kesurupan saat beraksi.
Para pemain meronta dan berlari layaknya banteng yang marah.
Mereka baru tersadar setelah sesepuh desa membacakan doa.
Sejumlah pemain kesenian bantengan yang kesurupan langsung mengamuk.
Dan berlarian tak tentu arah sejak pawai dimulai.
Mereka bahkan terus kesurupan saat beratraksi di lapangan desa Ranupane.
Kecamatan Senduro, Lumajang.
Selain mengamuk dengan berlarian, pemain yang kesurupan bahkan berjungkir balik.
Akibatnya para penonton pun sempat berlarian.
Takut menjadi sasaran amukan para pemain yang kesurupan.
Para pemain bantengan tersebut kemasukan makhluk halus saat beratraksi.
Sehingga gerakan yang dilakukan tanpa mereka sadari.
Tadi kesurupan itu apa yang dirasakan?
Tahu.
Sadar ini ya? Ya nggak tahu.
Para pemain bantengan biasanya kesurupan karena kemasukan makhluk halus.
Dari punden keramat yang ada di Desa Ranupane.
Mereka bisa tersadar setelah sesepuh desa membakar kemenyan.
Serta membacakan mantra Jawa kuno kepada para pemain yang kesurupan.
Dalam Festival Semeru ini,
Masyarakat luas bisa melihat dari dekat kesenian dan adat suku Tengger.
Yang tinggal di lereng Semeru.
Mulai dari pakaian, kesenian bantengan, tari kuda kepang,
Dan tarian asli suku Tengger lainnya.
Yang ingin kita capai bersama.
Bagaimana Ranupane yang sudah terkenal ini menjadi
Tetap bertahan bagus dan dikenal dan lebih dikenal lagi.
Dengan beragam sajian khas adat Tengger Lereng Semeru.
Masyarakat pun antusias datang menyaksikan Festival Semeru ini.

Baur menjadi satu bersama Bupati, Bapak Bupati Lumajang dan Bapak Wakil Bupati Lumajang. Masih apa? Kedaerahan sekali. Kita
Penampilan kesenian bantengan ini.
Sekaligus menjadi kegiatan penutup Festival Semeru.
Yang dilaksanakan di Desa Ranupane, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.